Agar pemerintah berhati-hati saat memberikan pelonggaran berupa pembukaan lokasi wisata.
Akan tetapi, ia masih bercita-cita membangun museum anggrek yang menampilkan beragam spesies anggrek langsung di habitatnya.
Tugas seorang komentator itu ternyata jauh lebih detail lagi dari itu.
Unsur-unsur inilah yang ditengarai sebagai penyebab utama obesitas.
Ada ASG lagi tahun terakhirku.
Saat ini Monica sedang menyiapkan karya-karya lain untuk koleksi terbarunya.
Kalau hakim pengadilan menolak pra-peradilan, maka kenapa kejaksaan?
Ternyata ini bisa ditukarkan dan saya pengen lihat.
Kalau kalah tentunya kita akan evaluasi kenapa bisa kalah.
Supaya pada waktu momennya, pada waktu hari hanya itu.
Frasa, dan referensi yang ditemukan dalam deskripsi pekerjaan.
Mereka yang sebagian besar adalah orang dengan gangguan jiwa.
Jadi kan pasti salah satu berbohong dia.
Nah, di situ Hang Tuah tanya mau kuliah di mana.
Jadi ketika seseorang berada di dalam situasi-situasi yang penuh tekanan,
Atau berada di luar pemerintahan.
Koordinasi dengan panitia All England juga.
Dan jadi paling enggak ya lebih untuk memberikan awareness aja.
Atau mungkin ketika kita kemarin di masa pandemi kan itu kayaknya semua orang struggling banget.
Mereka memberikan keleluasan waktu.
Sehingga tidak keluar ini kata-kata permintaan maafnya dari Presiden Jokowi.